Season terbaru.
Minggu jam 10 pagi.
Kok belum pulang-pulang juga sih?
Naura, kamu tenang aja, Naura. Ya.
Aku yakin sebentar lagi Oki pasti pulang.
Yalah, kamu sama adik kamu tuh sama aja.
Sama-sama ngerepotin orang, tau gak?
Loh, Nyonya nggak tahu.
Non Tiara kan pergi dari sore.
Ke mana dia? Kamu gak nanya?
Diem nanya sih nya, tapi jawabannya begini.
Bukan urusan kamu.
Terus ngapain kamu bentak-bentak saya?
tadi kan minta jawaban itu jawabannya
Tiara, kamu ke mana aja sih?
Gimana kamu sekarang?
Kok, Ma. Tadi aku.
Abis nonton jadi aku lupa ngabarin.
Kamu harus beritahu Mama.
Jangan buat Mama jadi curiga.
Aduh, tapi kalau misalnya
Winda sirik terus ngasih tahu.
Gue ngomong duluan aja deh.
Ya, aku nonton sama temen-temen aku rame-rame.
Tapi ada Oki juga sih, Ma.
Kok bisa-bisanya pergi sama kamu?
Aduh, Ma, dia dengerin aku dulu, dengerin aku dulu.
Jadi kan tadi kan aku nonton tuh kan.
Sama temen-temen rame-rame.
Nah, si Oki nih, Ma.
Dia belum pernah nonton bioskop.
Jadi dia tuh baru pertama kali.
Aman banget gak sih?
Nah, terus dia tuh mohon-mohon sama temen-temen aku.
Nah, ya udah deh.
Jadi kan temen-temen aku gak enak tuh.
Jadi kepaksa deh kita ajak dia juga.
Kan gak enak juga kan, Ma.
Jadi kalau misalnya dia mohon-mohon gitu gak diajak.
Nanti takutnya dia ngadu sama papa.
Males juga aku.
Pulang cepat.
Pak, berhenti, Pak.
Iyalah berhenti.
Kok gak denger apa tadi?
Nyokap gue udah marah-marah.
Lo turun sekarang dari taksi.
Non Tiara kan tahu sendiri kalau aku nggak tahu jalan, Non.
Uang aku juga udah habis tadi buat nonton.
Urusan gue gitu.
Ya udah lo tinggal turun.
Kalau misalnya lo gak tahu jalan, lo tanya polisi.
Bilang, "Pak, saya tersesat."
Saya nggak tahu saya mau pulang ke mana.
Udah beres kelar.
Turun, buka sekarang.
Pak, jalan, Pak.
Kok sikap kamu aneh gitu sih, Ki?
Aneh buat Mas Rey.
Yang aneh tuh Mas Rey udah mainin perasaan Kak Naura.
Kamu jangan salah paham sama aku ya, Ki.
Aku gak ada niatan sedikit pun buat mainin kakak kamu.
Aku udah jatuh cinta dan sayang sama kakak kamu dari hari pertama kita bertemu.
Kalau aku berniat mainin dia.
Kalau aku gak cinta sama dia.
Buat apa aku selamatin kalian berdua dari Bang Jaja?
Buat apa aku antar kalian berdua ke terminal buat pergi dari Jakarta?
Dan dari situ aku tahu.
Bahwa cinta sejati itu gak bisa dipaksakan, Ki.
Aku percaya cinta itu datang secara tiba-tiba.
Dan.
Itu semua terbukti.
Dengan kedatangan kalian kembali ke Jakarta.
Kamu jangan salah mengerti sama sikap aku.
Kalau tadi kamu bilang bahwa aku yang mainin kakak kamu.
Tapi menurut pandangan aku, kakak kamu yang mempermainkan aku, Ki.
Kamu tahu kalau kakak kamu yang menyatakan perasaannya ke aku.
Dan bahkan kakak kamu yang meminta aku untuk menikahinya.
Kakak kamu yang mengakhiri hubungan kami.
Kakak kamu yang bilang kalau dia sebenarnya mencintai Arka.
Oki jadi bingung.
Bener juga sih semua yang dibilang sama Mas Rey.
Kalau seperti ini.
Berarti sebenarnya Mas Rey nggak salah.
Kamu gak usah bingung kayak gitu, Ki.
Ini bukan masalah yang perlu kamu pusingkan.
Ini masalah pribadi antara aku sama Naura.
Tapi aku cuma ngasih tahu ke kamu, Ki.
Kalau aku mencintai Naura setulus hatiku.
Sepenuh hatiku, Ki.
Yaudahlah, kamu mau pulang kan?
Aku antar pulang.
Kamu udah gak punya pilihan lain.
Di jalan sesepi ini kamu gak akan nemuin transportasi yang gak mau ngantar kamu pulang.
Oki mana ya? Kok belum pulang-pulang juga sih?
Kamu tenang aja, Naura. Ya.
Aku yakin sebentar lagi Oki pasti pulang.
Yaelah, kamu sama adik kamu tuh sama aja.
Sama-sama ngerepotin orang.
Nggak?
Makasih, Mas Rey.
Waalaikumsalam. Oki, ya ampun.
Tiara mana? Kamu kok malah pulang naik motor sih?
Terus siapa yang nganterin kamu?
Mas Rey, Kak. Mas Rey?
Arka ngebut banget sih.
Lewat sini aku bisa cepat ketemu Arka.
Itu kan mobil Kinta.
Arka udah sampai sini juga.